Meski tahapan Pilgub baru saja dimulai, namun dua kubu pasangan calon gubernur pekan ini sudah gencar mencari dukungan.
Di Surabaya, Wali Kota Surabaya, Tri Rismaharini memperkenalkan Putih Guntur Soekarno ke warga Surabaya melalui cara rutin Car Free Day.
Sementara Khofifah Indar Parawansa mulai memperkenalkan programnya di hadapan para alumni Pondok Pesantren di Mojokerto.
Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini Minggu pagi mengajak bakal calon wakil gubernur Jawa Timur Putih Guntur Soekarno jalan-jalan di kegiatan Car Free Day Jalan Raya Darmo.
Sambil menyapa warga, Risma juga memperkenalkan Putih Guntur Soekarno sebagai bakal calon wakil gubernur Jawa Timur.
Selain jalan-jalan berkenalan dengan warga Surabaya, Putih Guntur Soekarno dan Tri Rismaharini melakukan ziarah ke makam Sunan Bungkul yang berada di Kompleks Taman Bungkul, Surabaya.
Jadi sama-sama Bu Risma juga diajak untuk sekalian nanti mau ziarah juga karena penuh memang sudah kebijakannya ditutup.
Jadi saya jalan kaki sekaligus olahraga, sekaligus interaksi juga dengan masyarakat.
Pokoknya ini ngelihat ini keberhasilan.
Ibu Risma ini.
Pasca mengundurkan diri dari Menteri Sosial, bakal Cagup Khofifah Indar Parawansa terus melakukan safari politiknya.
Minggu sore, Khofifah menemui ratusan alumni Pondok Pesantren Amanatul Ummah di Desa Bendungan Jati, Kecamatan Pacet, Kabupaten Mojokerto.
Dalam safari ini, Kofifah mengimbau agar para alumni santri untuk mendukung dan memilihnya pada Pilkada 20 Juni mendatang.
Selain itu, Kofifah juga memperkenalkan salah satu programnya jika terpilih sebagai gubernur.
Yaitu pengembangan sektor wisata pantai khusus untuk para muslimah.

Ada kawasan pantai Muslimah, saya rasa ibu-ibu bisa dengan leluasa membawa.
Anak-anaknya. Sebelumnya, bakal
Kofifah Indar Parawansa juga bertemu dengan 500 lebih alumni Ponpes Bahrul Ulum di Kabupaten Jombang.
selain itu kofifah juga memperkenalkan salah satu programnya jika terpilih sebagai gubernur alunipon pes baharul umum di kabupaten cikgu